Kepolisian dan Jasa Marga menyiapkan beberapa rekayasa lalu lintas seperti sistem one way dan kontraflow. Selain volume kepadatan yang meningkat di jalan tol, kepadatan juga terlihat di res area Jalan Tol Jakarta Cikampek. Kepadatan di res area ini terjadi baik di sisi yang ke Jakarta ataupun di Cikampek.
Biasanya antrean akan lebih panjang pada sore hari antara pukul 17 hingga 19 WIB.
Selain itu, polisi dan Jasa Marga menyiapkan sistem one way.
Rencananya akan diterapkan di Tol Cipali kilometer 188 sampai kilometer 72 ke arah Jakarta jika lalu lintas padat. Arus balik mulai terlihat di Tol Trans Jawa hingga Tol Cikampek arah Jakarta. Untuk lebih jelasnya, produser lapangan Ayu Rahmawati memantau kondisi ruas Tol Cikampek. Tepatnya berada di mana sekarang Anda, Ayu, dan bagaimana situasinya sepanjang hari ini? Baik, selamat sore Putri. Saat ini saya melaporkan dari rest area kilometer 57 dan memang tadi kami sempat melakukan pantauan baik dari arus ke Jakarta maupun

Juga sempat mengantri untuk mendapatkan slot parkir. Selain itu kami juga mengantri dan juga sempat memantau ke kilometer 57 rest area menuju ke Cikampek. Terlihat sebenarnya di sini juga cukup padat, namun tidak terlalu ada antrian yang
Berarti kalau misalkan ada pengendara jalan yang ingin beristirahat sejenak di rest area 57 itu.
Selain itu juga Putri, kalau misalkan kita melihat bagaimana kondisi jalan yang saat ini sedang berlangsung.
Pada pukul 15.35 waktu Indonesia bagian Barat, ini Jasa Marga dan juga kepolisian melakukan rekayasa lalu lintas.
Di mana diberlakukan sistem kontraflow dari mulai kilometer 70.
Tepatnya di tol utama Cikampek, dan juga ini akan berakhir di kilometer 40.
Di mana para pemudik nantinya bisa langsung naik ke tol layang MBZ.
Ini diberlakukan sebenarnya salah satunya karena kepadatan yang terjadi pada sore hari ini.
Ini mulai meninggi dan biasanya menurut pantauan kami di lapangan selama beberapa hari.
Memang jam-jam sekitar pukul 17.00 hingga pukul 19.00.
Adalah puncak dari kepadatan yang berada di Tol Cikampek Utama kilometer 70.
Selain itu, seperti yang tadi telah diinformasikan juga bahwa pihak kepolisian dan juga Jasa Marga.
Sudah mulai menyiapkan rekayasa lalu lintas dari gerbang tol Palimanan kilometer 108.
Hingga nanti akan berakhir di kilometer 70 di gerbang tol Cikampek Utama.
Namun demikian, meskipun rekayasa tersebut sudah dipersiapkan,
Kami belum mendapatkan informasi kapan.
Tepatnya rekayasa tersebut akan segera diberlakukan.
Jadi sampai saat ini masih dua arah dan belum ada penerapan sistem satu arah.
Nanti kami juga akan memantau kembali sekitar pukul 18 hingga 19.00 di gerbang tol Cikampek Utama.
Di mana biasanya memang terjadi kepadatan di titik-titik tersebut.
Kemarin juga pada jam tersebut di gerbang tol Cikampek Utama.
Sempat ditambahkan gerbang tol dari arah Palimanan menuju Jakarta.
Yang tadinya ada 15 gerbang tol.
Ditambahkan menjadi 20 gerbang tol.
Mengingat kepadatan yang terjadi pada sore hari lalu.
Luar biasa dan itu juga terbukti untuk memecah kepadatan yang terjadi.
Selain itu, data yang saya dapatkan juga, Putri, dari Jasa Marga ini mengatakan
Pada kemarin di 4 Mei ini sudah ada 61.348 kendaraan yang melintas.
Meninggalkan Palimanan menuju ke Jakarta.
Ini berarti lonjakan volume kendaraan.
Untuk itu kami juga menghimbau kepada masyarakat yang ingin melakukan arus balik.
Untuk terus mengupdate informasi dari Jasa Marga dan juga kepolisian.
Dari sosial media, dari media mainstream.
Karena situasinya sangat dinamis dan juga fluktuatif.
Dan juga bagaimana diskresi lalu lintas ini akan mengikuti kepadatan yang terjadi.
Dan bisa terjadi sewaktu-waktu.
Selain itu, Putri,
Menurut pantauan kami juga, ini beberapa kemacetan terjadi karena antrian kendaraan di gerbang tol.
Yang kehabisan saldo uang elektronik.
Nah, ini juga yang ingin kami himbau kepada para pemudik yang segera ingin melakukan arus balik.
Untuk bisa terus mengecek saldo uang elektroniknya dalam kondisi yang aman.
Selain itu juga dipastikan untuk terus menjaga kesehatan diri sendirinya.
Baik fisik maupun mental.
Dan juga yang paling penting untuk menjaga kesehatan dari kendaraan Anda.
Karena ada beberapa kendaraan yang kami temukan kemarin.
Sempat mogok karena kerusakan mesin dan juga kehabisan bensin.
Pastinya sangat disarankan untuk menjaga dan juga memperhatikan terlebih dahulu.
Bagaimana kendaraan Anda dalam kondisi yang maksimal.
Selain itu juga Putri, kami menghimbau untuk masyarakat yang ingin melakukan arus balik.
Memperhatikan lagi jalur-jalur alternatif yang telah disediakan oleh pihak Jasa Marga bersama dengan kepolisian.
Salah satunya adalah kalau dari tol Cikampek ini bisa mempertimbangkan jalur alternatif.
Atau arteri di Pantura, kemudian juga bisa mempertimbangkan juga jalur fungsional yang akan diaktifkan.
Kalau misalkan kepadatan sudah mulai mengular di jalur tol Sadang Kutanagara.
Sehingga nantinya ini arus mudik akan berlangsung lebih kondusif.
Mengingat peringatan ini juga dari Jasa Marga bahwa arus mudik ini kan akan berlangsung lebih cepat dibandingkan dengan sebelumnya.
Karena arus baliknya ini akan terjadi pada H+1 hingga H+5.
Dan kendaraan ini diprediksi akan semuanya keluar di arah Jakarta.
Jadi memang akan ada penumpukan kendaraan sehingga antisipasi yang lebih lagi harus benar-benar dipersiapkan menghadapi arus balik esok hari. Putri.
Baik, terima kasih Ayu atas laporan Anda dari ruas Cikampek, Jawa Barat yang sudah mulai terlihat ada pergerakan masuk ke wilayah Jakarta.
Terima kasih, Ayu.